Siapa yang menyangka dari drum dan kaleng bekas seperti ini,
Bisa diubah menjadi furnitur dengan berbagai macam bentuk.
Galuh Rahmawati dan Nasi Bambang Irawan adalah pasangan suami istri yang sejak tahun 2016.
Memiliki ide untuk memanfaatkan sampah tersebut agar memiliki nilai jual yang tinggi.
Galuh bercerita, awalnya produk mereka hanya digunakan sebagai sarana belajar anak-anak di sekitar rumah mereka.
Saya itu lewat di tempat-tempat orang jualan tong bekas gitu.
Saya pikir kenapa ini kok nggak dipakai? Cobalah kita pakai buat kursi-kursi buat anak-anak belajar di rumah kayak gitu.
Waktu itu kursinya masih yang kecil-kecil awal produk kita.
Semakin lama, semakin banyak orang yang tertarik untuk membeli produk mereka.
Sejak tahun 2018, omset mereka bisa mencapai 20 hingga 50 juta rupiah per bulan.
Bentuk furniturnya pun semakin bervariasi seiring dengan permintaan pembeli.
Dia minta gimana lah yang bagus aja, yang penting bagus.
Saya punya, misal saya punya rumah warna seperti ini, background seperti ini, gambarnya mengikuti gitu.
Ada yang dia punya ide, bisa nggak dibikinnya seperti ini.
Ya kita laksanakan apa yang dia mau.
Terus ada lagi yang.
Dia ngasih video gitu, tolong dibikinin seperti ini.
Kita bikin juga yang seperti itu.
Jadi custom lah sesuai apa yang warga mau.
Intinya begitu. Dalam membuat sebuah produk, Irawan mengawalinya dengan membuat sketsa berdasarkan permintaan konsumen.
Dalam proses produksinya, Galuh Kreatif selalu menerapkan protokol kesehatan.
Drum minyak yang telah dicuci serta diamplas dipotong sesuai dengan sketsa.
Proses selanjutnya adalah pengecatan dengan warna sesuai permintaan.
Terakhir, detail-detail produk diaplikasikan.
Dalam satu hari, Irawan dan tiga karyawannya bisa memproduksi 30 kursi dan meja dalam satu warna.
Jika warna berbeda, maka jumlahnya mencapai 10 unit.
Sejak pandemi COVID-19, Galuh Kreatif juga memproduksi wastafel dari drum bekas minyak.
Hal ini dilakukan sebagai bentuk adaptasi pengembangan usaha karena permintaan produk furnitur menurun.
Sebelumnya yang kita banyak produksi adalah kursi kafe dan sofa.
Cuman karena pandemi, kafe pada tutup.
Yang buka kafe juga nahan dulu untuk nggak buka kafe.
Dulu akhirnya kita alhamdulillahnya ada pekerjaan lain, yaitu bikin wastafel.
Pandemi COVID-19 pula yang akhirnya mempertemukan Galuh Kreatif dengan program Beli Kreatif Lokal Kemenparekraf.
Jadi awalnya kan saya jual di satu marketplace, di dua marketplace.
Kemudian semenjak ketemu dengan
BKL nih, program Kemenparekraf itu saya sekarang udah mulai mencoba 5 marketplace.
Jadi titik penjualannya, titik distribusinya kami tambah seperti itu.
Tidak langsung penjualan tidak langsung meningkat, tapi udah mulai merangkak, meningkat gitu pelan-pelan.
Tapi poinnya adalah coba dicek customer-nya ada di mana. Customer-nya ada
Galuh bercerita, hal yang paling terasa manfaatnya dari beli kreatif lokal bukan hanya membantu penjualan.
Paling utama adalah wawasannya bertambah luas serta kedisiplinan dalam mengeksekusi rencana.
Kita report, kita kalau ada kesulitan kita info dan kemudian kita dibantu seperti itu.
Jadi seperti punya guru private.
Itu yang paling berpengaruh.
Kita ini lebih.
Wawasan, lebih nambah wawasan.
Kan ada coaching ya, ada coaching kita tuh yang dari, oh ternyata bisa ya seperti ini.
Produk furnitur dan wastafel buatan Galuh Kreatif kini sudah menyebar ke berbagai tempat di Indonesia.
Rumah, kafe, area perkantoran, bahkan hingga kantor polisi.
ketua kebanyakan tempat yang terkenal di indonesia

ketua kebanyakan tempat yang terkenal di indonesia
Yang pasti karena satu bentuknya unik, kemudian kedua memberdayakan yang ada.
Itu kan dari drum gitu, bisa kita berdayakan menjadi satu tempat yang unik, yaitu tempat cuci tangan gitu, wastafel.
Kalau kebijakan sih tidak ada, hanya saja memang kemasan satu kemasannya menarik.
Yang kedua, memang produk lokal.
Yang dari UMKM masyarakat yang bisa kita berdayakan.
Galuh Kreatif masih memiliki cita-cita besar agar produknya tidak hanya dibeli konsumen Indonesia.
Namun bisa diekspor ke negara-negara lain sehingga semakin memunculkan rasa bangga buatan Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.
tim liputan klasik indonesia
In a
tim liputan klasik indonesia